Setelah 4 hari dirawat di Rumah Sakit Profesor Dr. Sukandar, Kabupaten Mojokerto,
Siswi SMA Negeri Gondang yang mengalami lumpuh karena hukuman squat jump dari sekolahnya mulai membaik.
Dinas Pendidikan Jawa Timur meminta agar sekolah menanggung seluruh biaya pengobatan.
Dan menjatuhkan sanksi kepada kepala sekolah.
MHD, siswa kelas 2 SMA Negeri 1 Gondang Mojokerto yang mendapat hukuman fisik skot jam hingga mengalami kelumpuhan.
Senin siang masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Profesor Dr. Sukandar.
Meski masih dalam pemantauan tim dokter dan mendapat terapi medis, kondisi MHD terus membaik.
Dirinya sudah mulai bisa duduk dan sedikit bergerak.
Tim dokter saat ini fokus pada proses penyembuhan.
MHD untuk melatihnya agar bisa kembali berjalan.
Sempat dikonsulkan ke dokter saraf dan juga dokter rehab medik.
Dan Sabtu itu dilakukan fisioterapi dan kelihatannya sudah bisa untuk berdiri.
Sementara, menanggapi hal ini, Dinas Pendidikan Jawa Timur meminta agar sekolah bertanggung jawab terhadap kondisi korban.
Selain itu, pihak sekolah diminta agar menanggung seluruh biaya pengobatannya.
Pihaknya juga akan memberikan sanksi kepada pelaku atas perbuatannya.
Sekolah tetap bertanggung jawab. Dalam hal ini pembina ekstra harus tahu apa yang dilakukan oleh komunitas ekstra itu sendiri.
Cabang dinas tidak dalam kapasitas memberi sanksi ya, tetapi mungkin memberikan penilaian dan sebagainya kepada pimpinan cabang dinas, dalam hal ini Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur.
Tim dokter akan merekomendasi MHD.
Untuk bisa pulang jika kondisinya sudah dinyatakan benar-benar sehat. Agung Wibowo, Mojokerto.